Oke, dan kita akan berbincang dengan Ketua Pelaksana Harian Kompolnas,
Pak Benny Mamoto yang saat ini sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Selamat sore, Pak Beni.
Oke, Pak Beni, ini sangat mengejutkan sekali apa yang terjadi.
Di tengah rentetan teror yang kemarin terjadi di Makassar.
Kemudian penggerebekan terduga teroris, dan hari ini Mabes Polri diserang oleh orang tak dikenal.
Kami belum tahu kronologinya seperti apa, mungkin Anda bisa membocorkan sedikit.
Anda sudah mengetahui karena Anda dapat informasi mungkin Pak Beni dari internal kepolisian.
Ya, pertama tentunya marilah kita sama-sama sabar menunggu hasil identifikasi.
Siapa orang ini, kemudian juga olah TKP, kemudian hasil CCTV-nya dan sebagainya.
Kita tunggu sama sama supaya nanti kesimpulan yang diberikan tepat.
Artinya Polri pasti akan merilis nanti hasil penyelidikan awal ini.
Namun kalau mau berbicara tentang serangan ke markas kepolisian, kita semua juga tahu.
Dari tingkat Pospol, Polres, Polda, Mabes, sudah.
Sudah pernah diserang, betul.
Mabes kan waktu bom di Wisma Bayangkari sudah terjadi.
Polda di Sumut sudah, Polres di Surakarta sudah.
Nah, ini tentunya menjadi catatan tersendiri, timbul pertanyaan kenapa markas kepolisian yang diserang.
Kenapa anggota di lapangan Polantas dan
Dan sebagainya diserang.
Dari hasil pemeriksaan para tersangka yang tertangkap kan mereka menyatakan bahwa mereka marah.
Kepada Polri karena menangkapi teman temannya dan sebagainya.
Nah, belajar dari pengalaman itu memang kita perlu meningkatkan kewaspadaan.
Dan kalau tidak lama tadi sudah terjadi seperti ini, seandainya nanti hasil identifikasi memang betul.
Jaringan terorisme, maka kewaspadaan perlu ditingkatkan ke semua jajaran.
Kemudian tidak hanya itu.
Tetapi karena proses hukum itu juga melalui kejaksaan dan pengadilan.
Maka instansi terkait juga perlu meningkatkan kewaspadaannya.
Jangan sampai kemudian mereka mengalihkan serangannya.
Ini yang perlu menjadi catatan tersendiri.
Kami mendapatkan informasi bahwa terduga teroris itu berjenis kelamin perempuan membawa senjata api dan juga beberapa butir peluru.
Apakah Pak Beni juga mendengar hal yang sama?
Jadi yang beredar seperti itu.
Tapi sekarang kan sedang olah TKP.
Pihak Inam.
Mengidentifikasi senjatanya.
Kemudian yang paling adalah identifikasi siapa dia.
Identitas yang bersangkutan.
Kemudian kaitannya dengan.
Kalau itu sudah.
Maka akan dengan jelas kita bisa tahu ini jaringan yang beroperasi.
Berjenis kelamin perempuan, membawa senjata api seperti yang tadi dibenarkan oleh Pak Beni.
Tapi apakah ini merupakan aksi lone wolf?
Pak Beni, ini adalah aksi sending message kepada aparat kepolisian yang memang dilakukan.
Seorang diri begitu.
Tanpa komando dari pemimpin jaringannya, Pak Beni?
Halo Pak Beni.
Ya, Pak Beni.
Terduga teroris ini berjenis kelamin perempuan, membawa senjata api.
Tapi apakah ini merupakan aksi lone wolf, Pak?
Yang dilakukan secara sadar untuk mengirim pesan ataupun sending message kepada aparat kepolisian begitu, Pak.
Di luar komando.

Bisa disimpulkan seperti itu, Pak Beni?
Belum bisa disimpulkan.
Karena tadi setelah diidentifikasi siapa dia,
Masuk kelompok mana.
Terafiliasi dengan mana.
Itulah baru kemudian nanti bisa disimpulkan.
Lone wolf atau bukan.
Nah, ini satu langkah yang perlu kita menunggu dulu.
Sekali lagi kalau bentuk serangan serangan seperti ini kan.
Sudah beberapa kali terjadi.
Yang perlu diwaspadai adalah.
Bagaimana proses dia bisa menerobos masuk.
Kalau dia perempuan maka perlu.
Dilakukan penggeledahan setiap yang masuk.
Polwan yang bertugas di situ.
Masih belum bisa disimpulkan.
Apakah kemudian ini merupakan aksi lone wolf begitu ya?
Tapi melihat beberapa kali serangan.
Bisa terjadi ke jantung pertahanan.
Ataupun ke kantor utama dari.
Aparat kepolisian begitu, Pak.
Apa kemudian yang harusnya menjadi pelajaran?
Ataupun menjadi catatan Pak Beni.
Karena ini bukan serangan pertama yang terjadi di Mabes Polri.
Mohon maaf, tampaknya komunikasi kami.
Dengan Pak Benny Mamoto.
Ketua Harian Pelaksana Kompolnas terputus.
Nanti kami akan mencoba untuk menghubungi.
Pak Benny Mamoto kembali.